Sementara itu, sebuah rumah di Kabupaten Bekasi, Jawa Barat digerebek Detasmen Khusus 88.
Sejumlah penghuni rumah ditahan untuk dimintai keterangan.
Tim Detasmen Khusus 88 Jumat pagi tadi mendatangi sebuah rumah yang berada di Kampung Lubang Buaya.
RT 2 RW 5, Desa Lubang Buaya, Kecamatan Setu, Kabupaten Bekasi, Jawa Barat.
Di rumah tersebut, petugas mengamankan beberapa penghuni rumah yang diduga merupakan jaringan teroris.
Petugas juga sempat mengamankan beberapa barang bukti dan sebuah kendaraan roda 4.
B 1376 AY.

Apa, Pak? Jualan apa? Pusat. Pusat.
nanti orang diberi nama ber prt tapi nanti juga saya tahu identitasnya pak
Yang PRW nggak datang tuh. RT. Bilang nanti bilang mau laporan, dibilang.
Itu. Identitas.

Guna kepentingan penyelidikan, pemilik rumah dan empat orang terduga teroris.
Langsung dibawa petugas Densus 88 untuk dimintai keterangan.
Dedy Beben, Bekasi, Jawa Barat.